Waktu Indonesia bagian Tengah, tim SAR gabungan.
Waktu Indonesia bagian Tengah, tim SAR gabungan.
Berhasil menemukan satu korban lagi atas nama Sofia.
Berjenis kelamin perempuan dengan usia 43 tahun.
Di sekitar jaraknya dari LKK kurang lebih 21 meter.
Dalam kondisi meninggal dunia dan langsung dievakuasi.